Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menjelaskan,
Pelonggaran yang diberikan dalam PPKM antara lain.
Seperti pembukaan tempat bermain anak di mal atau pusat perbelanjaan daerah di level 2.
Dan diizinkannya anak di bawah usia 12 tahun.
Untuk memasuki tempat wisata pada daerah berkategori level 1 dan 2.
Tempat bermain anak-anak yang meliputi mal, perbelanjaan,
Boleh dibuka untuk kabupaten kota level 2.
Kami mensyaratkan bahwa tempat bermain anak harus mencatat.
Nomor telepon dan alamat orang tua, serta waktu anak bermain untuk kebutuhan tracing.
Dan anak-anak diperkenankan untuk masuk bioskop pada level 1 dan 2.
Sopir logistik yang menjadi
Isu kemarin dan kami sudah temuin mereka.
Yang sudah divaksin 2 kali dapat menggunakan tes antigen.
Yang dapat berlaku selama 14 hari untuk melakukan perjalanan domestik.
Akan dilakukan random testing pada sopir dan logistik.
Dan kita himbau bila ada sopir dan logistik yang merasa tidak nyaman dengan kondisinya.
Supaya segera melaporkan diri untuk lakukan diperiksa.
Anak-anak di bawah 12 tahun diperbolehkan masuk tempat wisata di level 2.
Yang dapat menggunakan Peduli Lindungi.
Dengan didampingi orang tua.
Uji coba tempat wisata di kabupaten level 3 akan ditambah sesuai dengan izin Kemenparekraf.
Wisata air dapat dibuka pada kabupaten kota level 2 dan 1.
Sementara di luar Jawa Bali, tidak ada lagi kabupaten kota yang berada di level 4 PPKM.
Pandemi di luar Jawa terjadi perbaikan signifikan.
Di mana kabupaten kota di level 4 sudah mencapai 0.
Kemudian dari level 0.
Dari level 1 sudah 77 kabupaten kota.
Ini assessment terhadap kesehatan.
Kemudian per 16 Oktober, 27 provinsi.
Tidak ada yang di level 4.
Provinsi di level 3, yaitu Kaltara.
Dan sudah ada 3 yang di level 1.
Sumut, NTB, dan Kepri.
Dari perkembangan PPKM level 4 di luar Jawa Bali.
Tiga kabupaten kota di level assessment 3.
Yaitu Bangka, Bulungan, dan Tarakan.
Namun indikator membaik.
Dan dari 3 kabupaten kota.
Mengalami penurunan dari level 3 ke level 2.
Yaitu di Pidi, Kota Padang, dan Banjarmasin.
Airlangga juga menegaskan.
Meski perpanjangan dilakukan tiap 3 pekan.
Namun evaluasi bersama pemerintah dan Satgas COVID-19 di daerah.
Harus dilakukan setiap minggu.
Guna melakukan pemantauan.
Dan mitigasi dini terhadap potensi penularan COVID-19.
Yang masih mungkin terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.